Kalau Good Morning udah selesai nanti ya jam 8.30, Anda punya rencana ke mana nih?
Ke Bandung boleh karena deket banget dari Jakarta kan.
Nah, Bandung memang menjadi salah satu destinasi wisata utama untuk warga Jakarta dan sekitarnya nih.
Selain punya tempat wisata, tempat kuliner, juga ada ruang publik yang gratis untuk Anda kunjungi.
Dan kebetulan sekali anchor CNN Indonesia Aziza Hanum sudah ke sana.
Dan akan mengajak kita semua untuk melihat bagaimana suasana pariwisata yang ada di sana.
Selengkapnya berikut ini.
No.
Halo, kali ini saya mau ngajak Anda untuk berkeliling kota Parisnya Jawa.
Tepatnya di Jawa Barat, yakni Kota Bandung.
Kenapa Bandung? Memang Bandung ini selalu menarik untuk dikunjungi.
Jaraknya dekat sih dari Jakarta, cuman yang selalu menarik tentang Bandung adalah
Setiap saya ke sini, mungkin setiap Anda juga ke sini selalu saja ada yang baru.
Untuk itu makanya saya mau coba men-challenge diri saya.
Dan coba untuk mengajak Anda keliling kota Bandung dengan biaya semurah mungkin.
Makanya ikutin saya terus ya. Let's go!
Nah, sebenarnya kalau jalan-jalan keliling Kota Bandung itu alternatif angkutannya banyak.
Bisa naik bis, bisa juga naik sepeda.
Tapi sekarang karena saya di Jakarta juga jarang sepedahan, saya mau cobain sepedanya.
Ini Boseh, yakni sepeda yang memang
Memang diperuntukkan untuk umum yang disewakan di Kota Bandung.
Tapi karena sepertinya alatnya canggih, saya yakin ini harus registrasi dulu.
Itu ada boothnya di sana, saya mau langsung registrasi aja. Yuk.
Kang, saya mau naik sepeda.
Tapi katanya tadi saya sempat baca-baca di Google harus registrasi dulu.
Tinggal langsung aja nulis di daftar tamu.
Sama saya diregistrasi.
Pakai KTP, SIM, kalau misalkan identitas yang lainnya. Tadi saya udah ceritanya. Nomor 4.
Nah, rute yang saya tuju kali ini adalah halte pengembalian sepeda di seberang Balai Kota.
Tepatnya di depan Masjid Al-Ukhuwah.
Tapi sebelumnya, saya mau singgah terlebih dahulu di daerah Braga.
Di tengah kota.
Dikelilingin banyak sekali kendaraan seperti ini.
Anda tetap menggunakan peralatan keselamatan seperti helm.
Dan juga jaket mungkin ya karena ini cukup panas.
Berhubung saya lagi liburan.
Saya juga lupa prepare untuk itu.
Dan rutenya juga nggak terlalu jauh sih sebetulnya.
Tapi ini nggak boleh ditiru ya.
Nah, sekarang mumpung banget udah di Jalan Braga.
Jadi memang Jalan Braga ini kalau misalnya tadi Anda lihat-lihat di sepanjang jalan ini,
Jalanan yang akrab sekali dengan bangunan-bangunan zaman Belandanya.
Yuk, yuk, langsung.
Kita makan yuk. Itu berarti dari zaman Belanda masih ada di sini.
Karena ini semua juga gedung-gedung zaman kolonial lah.
Jadi Braga Permai.
Itu dulu.
Namanya Maison Bohrayen.
Maison Boireann itu dia diambil dari nama.
Maison bahasa Prancisnya rumah.
Boren itu yang si pemilik.
Si pemiliknya orang Belanda itu.
Dulu karena Maison Boren itu kedai kopi.
Kedai kopi di mana pada kerajaan Belanda ya.
Yang mayoritas datang ke Maison Boren itu.
Referensi oleh Ratu Belanda untuk menjual.
Panganan khas Belanda.
Ada logo simbol yang terpampang dulu di bangunannya.
Kayak simbol kerajaan.
Simbol kerajaan Belanda.
Tada!
Dia pesannya.
Kematangan dan.
omong omongnya jadi semalam
yan nasi tidak finishkan
Super melting.
Sekarang saya ada di halte Boseh.
Di depan Balai Kota.
Tepatnya di depan Masjid Ukhuwah.
Jadi tadi saya udah keliling-keliling pakai sepeda.
Masukin dulu tapi.
Tadi dikasih tahu bahwa
Saya harus ngetap dulu di mesinnya.
Untuk prosedur pengembaliannya.
Seru deh sepedahan.
Pakai e-money-nya lagi.
Dan saat ini ada kurang lebih 200 unit sepeda.
Yang tersebar di 20 stasiun sepeda.
Di Kota Bandung.
Siapa saja boleh menyewanya.
Asal tetap melakukan registrasi.
Seperti yang saya lakukan sebelumnya ya.
Jadi, kenapa saya naik angkot?
Karena destinasi berikutnya.
Ini kalau kita tetap pakai kendaraan umum.
Tadi saya udah balikin sepeda.
Pak, dua, nuhun. Mari, Ibu. Saja.
Udah makan banyak sih tadi.
Tapi saya kok penasaran ya.
Katanya ada jajanan Bandung yang lagi hits banget.
Kue balok brownies mahkota.
Kita.
Pantunin dulu.
Kali orang jalannya berkelok.
Mas, satu kotaknya berapa?
25.000 isinya 10.
masa dulu saya mau makan kue balok
Saya mau satu deh.
masa dulu saya mau makan kue balok
Lihat air mancur jogetnya Bandung.
Saya memilih untuk naik angkutan umum lagi.
Menuju ke destinasi terakhir di perjalanan kita kali ini.
Yakni Kampung Korea.
Dan juga air mancur berjoget.
Di Kiara Arta Park.
Udah mau sore, sekarang saya lagi ada
Di Kampung Korea di Kiara Artha Park.
Jadi di sini banyak sekali amusement parknya.
Kalau ini konsepnya Korea-Koreaan semua.
Sekarang saya mau ganti kostum.
Annyeong, saya udah cocok belum jadi orang Korea?
Kayaknya enggak ya, lebih mirip boneka India gitu kayaknya pakai ginian.
Oke, ini jadi destinasi terakhir saya di Jalan-Jalan Bandung hari ini.
Tadi di awal saya bilang, kira-kira bisa nggak ya saya keliling Bandung dengan harga semurah mungkin?
Jadi kalau saya jumlahin hari ini biaya jalan-jalan saya adalah Rp309.000.
Murah, mahal, tergantung.
Mungkin kalau kerjanya lebih rajin, jajannya dikumpulin menjadi lebih murah gitu ya.
Tapi nggak apa-apa, namanya juga lagi liburan.

Sekali ya boleh lah.
Aziza Hanum, Fajar Indrajaya, Bandung, Jawa Barat.